Siti Khotimah, perempuan 23 tahun asal Pemalang ini menjadi salah satu korban dugaan penganiayaan pekerja rumah tangga di kawasan apartemen Simpruk, Jakarta Selatan.
Penganiayaan ini dilakukan majikannya, yaitu pasangan suami istri berusia 69 dan 68 tahun, serta anaknya dan 6 PRT lainnya.
Kakak korban mengatakan bahwa sang adik mulai bekerja di Jakarta pada April 2021.
Pihak keluarga menyampaikan komunikasi pada 3 bulan pertama berjalan lancar. Namun setelah itu Siti hilang kontak.
Sampai akhirnya Desember lalu ia pulang ke kampung halaman dalam keadaan terluka akibat disiram air panas, disundut besi panas, sampai diranting.
Orang tua korban mengatakan tidak menyangka.
Saat harus menerima kepulangan sang buah hati dalam keadaan tragis pada 7 Desember lalu.
Pas begitu pulang rumah keadaan tragis, mata bengkak, bibir sumbing, organ tubuh lebih parahnya kaki.
Saya sama bapak begitu melihat anak datang langsung kaget.
Nggak sempat-sempat nanya ini dan itu karena fokus sama anak yang kelihatan keadaannya parah begitu.
Sampai saya tangisin di kamar berdua sama istri.
Melihat kondisi tersebut, pihak keluarga langsung melaporkan ke pihak desa dan ditindaklanjuti oleh Polres Pemalang berkoordinasi dengan Polda Metro Jaya.
Menurut hasil visum oleh Rumah Sakit Polda Metro Jaya, korban mengalami luka bakar di sekujur kaki.
Luka cakaran dan lebam di sekujur tubuh.
Hingga hari ini, Siti Khotimah masih menjalani perawatan di Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Siti Hotimah adalah satu dari 4 juta jiwa pekerja rumah tangga.
Menurut Presiden Joko Widodo, mereka rentan kehilangan haknya sebagai pekerja.
Karena itu, Presiden telah menetapkan rancangan Undang-Undang Perlindungan Pekerja Rumah Tangga RUU PPRT.
Yang telah dirancang lebih dari.
19 tahun masuk daftar prioritas pada 2023.
Saat ini perlindungan hukum bagi pembantu rumah tangga sangat minim karena tidak ada undang-undang khusus.
Seperti kasus Siti Khotimah misalnya.
Heri, kakak Siti Khotimah, menyatakan ponsel Siti disita majikannya selama 5 bulan terakhir.
Keluarganya tidak mendapat informasi lokasi pekerjaan adiknya.
Heri mengakui Siti memang.
Sempat mengambil coklat yang bukan miliknya di rumah majikannya.
Namun ini karena Siti tidak mendapat makanan ringan.
Selayaknya 6 PRT lainnya dan hanya mendapat jatah makan satu kali sehari.
Setelah dia ngelakuin, si Siti ngelakuin kesalahan, entah itu salah paham.
Majikannya langsung main tangan, ditabok, dijorogin, terus dirantai juga.
Terus suruh makan kotoran sendiri.
Saat ini kasus Siti Khotimah sedang di tahap pelimpahan berkas di kejaksaan.
Dan para tersangka pun sudah ditahan.
Ia menambahkan, selain kekerasan secara fisik dan psikis,
Hak gaji korban selama 7 bulan masih belum terbayarkan hingga sekarang.
Saat ini pekerja rumah tangga memang secara hukum tertulis belum ada peraturan perundang-undangan yang mengatur.
Tetapi memang harapannya untuk perlindungan kasus korban dapat menggunakan Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2004.
Tentang penghapusan kekerasan dalam rumah tangga dan
Salah satu anggota Jaringan Advokasi Nasional Pekerja Rumah Tangga atau Jala PRT, Lita Anggraini,
Mengatakan bahwa RUU PPRT merupakan win-win solution bagi pemberi, penyalur, serta pekerja rumah tangga.
Dan berharap agar segera didiskusikan di rapat paripurna.
Untuk mencapai kesepakatan.
Sudah 2,5.
Tahun di pleno Baleg.
Dibahas bersama pemerintah.
Artinya apa sih yang menjadi perbedaan antara pemerintah, DPR, dan masyarakat? Ya dibahaslah bersama untuk
Mencapai kesesuaian perlindungan yang berbasis pada kemanusiaan, gotong royong.
Seperti itu, sebagaimana nilai-nilai dalam Pancasila.
Pihak keluarga dan kuasa hukum berharap agar RUU PPRT dapat segera disahkan.
Setelah perancangan lebih dari 19 tahun supaya tidak ada lagi korban seperti Siti Khotimah.
Mereka pun menekankan sudah selayaknya semua PRT diperlakukan secara manusiawi.
Laurencia Gata, Baramaestro, Jakarta.